Ini udah sering ikut ambil antri bubur Samin? Iya.
Otomatis sih khas banget kalau yang di sini.
Iya, udah lama banget, udah dari dulu.